Pembahasan rancangan Undang-Undang Energi Baru Terbarukan atau RUU EBT.
Telah tengah dirumuskan pemerintah bersama dengan parlemen.
Namun sejumlah pasal dalam RUU EBT berpotensi membebani keuangan pemerintah, PLN hingga masyarakat.
Sejumlah pasal dalam draft RUU EBT berpotensi membebani PLN, pemerintah, dan juga masyarakat.
Misalnya pasal 24 dan 40 yang menyebut negara bisa menugaskan PLN.
Membeli tenaga listrik yang dihasilkan dari energi terbarukan.
Selain itu, adanya mekanisme take or pay.
Mewajibkan PLN menyerap listrik dari penyedia listrik swasta.
Dengan minimal yang tertera dalam kontrak jual beli listrik meski dayanya tidak terpakai.
Sementara pasal 51 menyebut adanya ketentuan tarif masukan atau feed-in tariff.
Sebagai dasar harga jual listrik dari penyedia listrik swasta ke PLN.
Selain memberi beban keuangan PLN, ketentuan tarif ini berpotensi merugikan PLN.
Yang kemudian akan ditanggung oleh pemerintah dengan dana APBN.
Dua nih, dua beban.
Satu, dia harus membeli listrik dari energi terbarukan.
Dia pun berkesempatan atau berpeluang mendapatkan
Atau dia tetap membayar dengan perjanjian yang telah dilakukan dengan IPP berbasis fosil?
Nah, ketika PLN ini mendapatkan dua beban begitu,
Ya dia mau minta ke mana lagi?
Kalau enggak dia minta ke negara misalkan gitu ya.
Nah, dalam hal ini mungkin bisa jadi.
Ya, saya tidak tahu ya apakah nanti Kementerian Keuangan akan membayarkan itu.
Berarti kan kalau dia membayarkan itu dia pasti ngambil dari APBN dong.
Nah, APBN ini kan datangnya juga dari rakyat.
Di sisi lain, Ketua Komisi 7 DPR Sugeng Suparwoto menegaskan
RUU EBT diharapkan bisa mendorong bauran EBT.
Pengembangan energi baru terbarukan tidak akan jalan kalau tidak ada insentif.
Dan memang dari perkembangan teknologi juga, sehingga perkembangan yang ada sekarang.
Bahkan meskipun kita sadari Pulau Jawa ini misalnya terjadi over capacity dan juga oversupply akhirnya.
Karena memang demand turun.
pengembangan-pengembangan PL pembangkit listrik tenaga fosil khususnya batu bara masih terus berlangsung.
Kenapa? Karena bagian dari proyek 35.000 megawatt.
Nah, kalau ini lantas tidak ada ketentuan yang sepadan bagi pengembangan energi baru terbarukan.
Saya kira sampai kapan pun akan sulit berkembang.
Pembahasan draft RUU EBT terus bergulir.
Meski menyisakan sejumlah pertanyaan besar.
Bagaimana kemampuan keuangan negara yang bakal terbebani dengan rencana perubahan RUU EBT ini?
Seberapa kuat keuangan negara menanggung beban subsidi listrik karena kebijakan ini?
Tim Liputan CNN, Jakarta.
tim liputan cnn jakarta